Banjir di Kabupaten Sintang sudah memasuki 3 pekan lebih.
Namun, Senin pagi permukaan air hanya surut sekitar 5 cm.
Ada 12 kecamatan terparah yang terendam banjir.
Jumlah warga terdampak banjir sekitar 88.400 orang.
Sekitar 33.200 orang terpaksa mengungsi.
Sebagian pengungsi ditampung di rumah keluarganya.
Sebagian besar lainnya di lokasi pengungsian.
Yang disiapkan pemerintah setempat atau di hutan yang aman dari banjir.
Salah satu lokasi pengungsian yang didatangi tim Satgas Penanganan Banjir Sintang.
Adalah gedung Sekolah Dasar Negeri 18 Sintang.
Dan Kelurahan Ladang, serta Kelurahan Kapuas Kanan Kiri.
Banyak anak-anak dan bayi mulai terserang penyakit ISPA dan diare.
Untuk anak-anak yang sakit, nanti tim kesehatan.
Saya minta Dinas Kesehatan untuk mengecek setiap hari.
Kemudian memberikan obat yang diperlukan.
Untuk anak-anak bayi nanti kita akan mensuplai roti, susu.
Tadi yang SD 18 memang kekurangan air bersih.
Oleh sebab itu tadi Kepala BPBD sudah menyanggupi.
Untuk mensuplai air bersih beberapa tangki.
Juga untuk air minum. Jadi BPBD tadi sudah menyanggupi.
Banjir di Sintang yang belum surut kembali menelan satu korban jiwa.
Korban bernama Hendra yang berusia 41 tahun.
Ditemukan terjatuh ke dalam genangan air.
Dalam keadaan meninggal.
Minggu sore di dekat rumahnya.
Polisi menduga korban meninggal.
Akibat penyakit epilepsi yang diderita korban kambuh.
Saat itu rumah Hendra terendam banjir setinggi 130 cm.
Sebelumnya, korban sudah diajak mengungsi oleh
Babin dan Babinsa serta keluarga.
Tapi korban menolak karena merasa lantai dua rumahnya.
Aman dari banjir.
Adi Saputro, Sintang, Kalimantan Barat.